Itu dia menanyakan apakah saudara kenal sama orang ini? Ya, saya mengenalinya, cuman saya tidak tahu namanya.
Para pelaku yang katanya 8 orang ini mengenal atau gimana? Ya mengenal wajah aja, cuman nama-nama saya nggak tahu. Tapi sering.
Tapi yang 8 orang ini apa emang benar-benar ada di TKP waktu itu atau gimana?
Kebetulan yang ada di TKP itu waktu itu sekitaran 8 orang.
Lah. Diperiksa dari kepolisian sendiri, dimintain keterangan itu sejak kapan?
2016. Nah, terakhir kan kemarin saya sempat diminta keterangan tambahan tuh, apa aja yang diberikan informasi ke?
Polisi terus apa yang ditanya, Pak? Ya.
Terakhir semalam itu diberi keterangan soal masalah DPO yang semalam baru ketangkep.
Itu dia menanyakan apakah saudara kenal sama orang ini. Ya, saya mengenalinya, cuman saya tidak tahu namanya.
Terus motornya apakah tahu motornya?
Saya sebutkan ya saya tahu motornya apa, Smash gitu ya.
Oh, si Peggy ini dulu motornya smash.
Tapi emang si Peggy ini terlibat atau gimana?
Waktu penangkapan itu saudara Pegi itu nggak ada ya?
Tapi waktu pas kejadian itu ada.
Hubungan, maksudnya hubungan abang dengan para pelaku atau yang terlibat dengan kasus Vina ini sebatas apa sih, Bang?
Misalnya tahu aja itu anak-anak sering nongkrong di sana di depan bengkel saya.
Sosok si Pegi ini yang baru ketangkep, Bang?
Sosok si Pegi ini yang DPO yang baru ketangkap ini.
Sehari-harinya yang waktu abang lihat itu dia kayak gimana?
Kesehariannya Peggy saya kurang tahu ya.
Yang dinamakan Peggy Peggy itu ya sering kumpul sama anak-anak itu.
Kalau keseharian dia ngapain, kerjanya dia ngapain.
Memang setiap sore, kalau nggak sore malam gitu nongkrong.
Tapi dari antara semua ini termasuk DPO, benar-benar abang lihat ada di lokasi ya, Bang?
Yang udah ketangkep ini 8 orang.
Nah, kalau Saka itu saya nggak tahu ya.
Penangkapan itu Saka itu nggak ada.
Terus juga pas waktu kejadian juga itu saya kurang begitu jelas.
Pas penangkapan juga nggak ada itu Saka.
Nah, kalau masalah bicara anggota geng motor itu kurang tahu juga ya, Pak.
Kalau bicara anggota geng motor masa nggak ya. Cuma mereka sering kumpul aja gitu ya.
Cuma mereka sering kumpul aja di situ.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.